Bukan, maksudnya ini kita bicara yang konkret, Pak.
Maksud saya, apakah memang koordinasi dan mediasi
Antara Pemprov dengan DKJ dengan BPN itu yang diinginkan salah satunya.
Oke, kita sambil anu ya, sambil dirumuskan, kita tinggalkan dulu.
Silakan Pak Darmadi urusan yang kedua.
Saran kedua adalah soal dana khusus yang.
Untuk kelurahan yang sudah kita bahas dengan Pak Sekjen.
Kan dimasukkan tambahan satu.
Ya, pokoknya ada kata wajib dan kalau bisa ada mandatory spending 5% itu.
Dari fraksi kami meminta supaya ada mandatory spending.
Wajib kan bisa hanya 0,5%, Pak.
Pokoknya kasih catatan dulu, fraksi PDIP minta itu ada mandatory spendingnya 5%.
Karena kemarin ini kita sudah serahkan nanti ke Timus nih.
Silakan Pak Ahmad Baidowi.
Ketua Rapat juga luar biasa, maraton hari ini.
Sebelum kita tutup rapat panja tadi saya sempat buka-buka lagi yang dibahas kemarin.
Yang sudah disepakati khususnya DIM 572.
Ini kan terkait dengan kesiapan IKN dan juga.
Pak Wi, ini sekalian pimpin.
Jangan sampai puasa nggak sholat ini.
Lintang bajunya keren banget.
Karena bahas wilayah khusus jadi pakai batik khusus.
Dim 572 kemarin sudah kita sepakati ya.
Tadi diskusi di fraksi terus dengan beberapa teman juga.
Terkait dengan 572 ini sebenarnya sudah memayungi semua.
Bahwa terkait dengan kesiapan pindah ke IKN itu menyesuaikan dengan kondisi lapangan.
Nah, namun demikian karena di Jakarta ini kita juga mengatur tentang kekhususan.
Dan Jakarta juga masih ada kaitannya dengan IKN.
Nah, saya sempat berpikir begini tadi.
Kalau sekalian dibikin kekhususan, bisa enggak misalkan di DKJ.
Itu termasuk juga kekhususan menjadi ibu kota legislasi.
Ini kan untuk kalau kayak gini, ini kan nggak jelas.
Coba dicermati, ini sampai kapan pun bisa 100 tahun ini gitu.
Legislatif kita nggak urus itu karena usulan legislatif itu.
Karena kan di sini tidak ada batas waktu, sekalian aja untuk legislasinya, legislatifnya di DKJ.
Supaya kekhususan DKJ biar tambah juga bahwa menjadi ibu kota parlemen atau ibu kota legislasi gitu.
Tidak.
Dalam hal-hal tertentu, artinya apa?
Aktivitas parlemen bisa juga di IKN, tetapi pusat kegiatannya ada di
J. Nah, kita lempar itu.
Menanggapi, nanti juga mungkin fraksi-fraksi yang lain.
Tentunya dengan tetap menghormati pendapat kawan-kawan.
Namun izinkan pemerintah berbeda pendapat dalam hal ini.
Menurut pemerintah, jangan biarkan kami saja di sana.
Kita tetap harus bersama, pimpinan.
Dalam konteks negara kesatuan, izin pimpinan.
Tidak membiarkan pemerintah di situ.
Jadi aktivitas di keparlemenan ada juga di sana, tetapi fokusnya pusatnya di sini.
Pemerintah tetap berkeinginan bahwa kita akan pindah penuh semuanya ke sana.
Memang konsepnya bertahap, izin pimpinan.
Atau saya Nggak usah diatur tahapnya.
Pimpinan kemarin sudah ditayangkan sama Pak Sekjen itu sampai 2045 ya.
Kalau nggak bisa ditayangkan aja lagi Pak, biar teman-teman tahu.
Menambahkan Bang Awi, kemarin juga sudah kita bicarakan juga bahwa ada teman-teman yang pernah ke IKN bertemu dengan GM-nya.
Kapan dibangun di sini DPR-nya gitu kan? Terus kata GM-nya apa? Terserah.
Kalau DPR tidak membahas-bahas di
Selama 100 tahun, berarti selama itu pula tidak akan dibangun-bangun gitu.
Ya, kita nggak tahu juga ini ya bagaimana perkembangan di DPR ini gitu minggu depan.
Apa namanya, Oktober nanti gitu. Apakah lebih banyak yang oposisi atau lebih banyak yang koalisi gitu.
Ya kan, kalau sempat lebih banyak yang oposisi nggak dibangun-bangun itu.
Tapi saya setuju dengan apa yang diungkapkan oleh Bang Awi.
Jadi kalau bisa memang kemarin juga sudah disebutkan di sini, bagus juga.
Toh nanti kalau sudah berjalan nanti Pak Sekjen, bisa nanti 5 tahun lagi nanti atau 10 tahun lagi bisa ke sana. Gitu.
Ini paling mungkin untuk sementara kita putuskan.
Kan DKJ ini bisa direvisi lagi nanti kita. Bisa direvisi lagi.
Itu sementara aja gitu, agar perjalanan ini, masa komplek DPR sebagus ini semuanya masih bisa dibangun di sana dalam waktu yang singkat.
Jadi untuk sementara apa yang diusulkan kemarin Bang Hermanto dan Bang Awi, saya kira boleh dipertimbangkan.
Mungkin bisa dilapor ke atasannya gitu.
Kalau Pak Sekjen tidak bisa memutuskan di sini gitu.
Atau dikasih kata ini, kata tengah, dapat menjalankan aktivitasnya di DKJ gitu.
Saya tak coba bantu Pak Suhajar sama Pak Akmal ya.
Di mana-mana pimpinan ibu kota negara itu ya tempat kedudukan pemerintahan pusat gitu ya.
Pemerintahan pusat ini kita udah tahu lah isinya apa saja kan gitu.
Jadi ya, kalau pindah ibu kota ya pemerintahan pusatnya pasti pindah kan begitu.
Karena di situlah letak pemerintahan pusat bertempat dan berkedudukan.
Saya ingin yang lain sebenarnya pimpinan ini ya.
Tapi mungkin ini sebagai refleksi.
Kalau kita baca Pak Suwajar, Pak Akmal dan teman-teman.
Undang-Undang 2009 tahun 2007 tentang DKI Jakarta.
Sebenarnya yang membuat Jakarta itu menjadi khusus, ya.
Itu saya balik-balik baca itu semata-mata karena dia ibu kota.
Coba dibaca bolak-balik, bolak-balik gitu ya.
Kalau penyebab yang menjadi Jakarta itu khusus dalam hal ini ibu kota negara sudah tidak ada.
Karena pindah ke ibu kota Nusantara.
Mestinya Jakarta itu ya kembali ke provinsi yang pada umumnya gitu ya.
Ini kalau boleh, kalau boleh, kalau boleh ya kan.
Mau menjadikan Jakarta tetap khusus.
Maka kita harus cari betul kekhususannya itu apa.
Dan kekhususan itu menurut saya tidak bisa menyimpang dari Undang-Undang Dasar 1945 itu, Pak.
Kalau di sini kan kita agak menyimpang dia.
Karena satu, otonominya di tingkat provinsi.
Padahal di Undang-Undang Dasar pasal 18 itu tadi disinggung sama Pak Ferdi ya kan.
Kabupaten kota itu daerah otonom juga, Pak.
Saya dapat ilmunya dari bapak yang mana itu?
Kekhususannya mungkin Pak Firman tadi bilang.
Nah, salah satu kita pindah IKN itu karena.
Beban Jakarta itu udah nggak menampung lagi.
Malah kita kasih beban lagi sebenarnya Jakarta ini.
Menjadi kota global dan.
Kalaupun toh kita mau melanjutkan itu.
Nanti di Timus Timsin dipikirkan lagi lah.
Khususnya itu tergantung dari kekhususan Jakarta.
Saat ini dan ke depan itu mau seperti apa.
Barulah kewenangan khususnya itu diarahkan ke sana.
Ya, terima kasih Pak Zulfikar.
Jakarta sebagai ibu kota jangan dibuang semuanya.
Aktivitas ibu kota sebagai tempat bertugasnya parlemen itu harus dipertahankan.
Kalau mengikuti logika berpikir Pak Zulfikar.
Dan ada beberapa negara, ibu kotanya tidak hanya satu.
Jadi kalau soal referensi dari negara-negara mana pun itu banyak.
Tergantung bagaimana kita melihatnya.
Nah, sebenarnya kan tadi kami sempat tawarkan.
Dapat menjalankan tugas fungsi legislasi pengawasan dan anggaran itu di DKJ.
Sebenarnya dalam rumusan yang telah dibuat pemerintah.
Beberapa menteri merumuskan ini kemarin.
Itu menurut kami sudah tertampung.
Pelaksanaan pemindahan ibu kota negara secara bertahap.
Penyelenggaraan urusan pemerintahan dan atau kenegaraan.
Jadi urusan pemerintahan atau kenegaraan.
Termasuk dewan dewan ini tentunya.
Termasuk tempat kedudukan lembaga negara.
Lembaga dan organisasi lainnya yang berdasarkan ketentuan peraturan perundang-undangan berkedudukan di ibu kota negara.
Masih tetap dapat dilaksanakan.
Atau berkedudukan di wilayah daerah khusus Jakarta.
Sesuai dengan tahapan yang tertuang dalam peraturan presiden.
Pemerintah harus konsultasi dulu dengan pimpinannya.
Tapi sayang kan daripada hanya memutus pending.
Kalau pemerintah masih perlu konsultasi.
Kita kasih waktu untuk konsultasi gitu.
Soal keputusan presiden kan nanti kan tidak bisa menyesuaikan namanya keputusan presiden kan di bawahnya ini.
Tergantung bagaimana kita mengaturannya gitu.
Tadi hanya dikasih kata dapat itu sudah menjembatani.
Masih tetap dapat dilaksanakan, pimpinan.
Masih tetap dapat dilaksanakan atau?
Ini kan dari tadi belum skorsing ini sidang ya.
Ini sudah menjelang sholat asar lagi, ya kan?
Dan ini kadangkala kalau kita dapat penugasan khusus ya begitu Pak Sekjen.
Jadi biasanya penugasan khususnya mendadak, Pak.
Nanti kekhususannya bisa menjadi tidak khusus lagi.
Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas.
TV, independen, terpercaya.